Dan di informasi berikutnya, kita beralih ke informasi lain.
Sekitar pukul 10 pagi waktu Indonesia Barat terjadi gempa.
Magnitudo 5,5, dan informasi ini kami dapatkan dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan juga Geofisika.
Titik gempa terjadi di 113 km tenggara kota Sukabumi, Jawa Barat.

Dan gempa berkekuatan 5,5 magnitudo dengan kedalaman 10 km di bawah laut ini.
Dan BMKG tidak mengeluarkan potensi bahaya tsunami.
Selain itu, BMKG juga menghimbau agar warga tetap berhati-hati akan adanya gempa susulan.
Gempa juga terasa di sebagian wilayah Jakarta Selatan hingga kawasan Tangerang Selatan.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini, kita sudah terhubung dengan jurnalis Transmedia, ada Anza Suseno.
Apakah gempa sempat terasa juga di wilayah Sukabumi dan seperti apa warga di sana?
Kala itu? Baik, saya saat ini berada di lokasi pusat kota Sukabumi.
Tepatnya di pemerintahan Balai Kota.
Gempa yang berkekuatan 5,5 Richter itu terjadi pada pukul ya.
10 ya, 0 lewat 1 Indonesia Barat.
Itu mengakibatkan dua kebakaran yang terasa.
Getaran pertama dirasakan cukup landai, namun getaran kedua cukup terasa kencang.
Hingga saat ini kondisi kerusakan atau bangunan yang mengalami dampak.
Gempa ini belum ada laporan pihak.
Sempat saya mengkonfirmasi Kepala BPBD Kota Sukabumi.
Irman Wardani saat di lokasi kejadian.
Beliau mengatakan saat ini tim BPBD Kota Sukabumi sedang melakukan monitoring di lapangan.
Pantau situasi terkini dan melakukan pembukaan informasi ya terhadap kantor pusat BPBD.
Kota Sukabumi.
Dan saat ini pun masyarakat masih berada di luar ruangan gedung-gedung perkantoran.
Dan sempat terjadi kepanikan di gedung balai kota yang sedang melakukan rapat.
Tadi ada masyarakat dan pegawai di balai kota.
Masuk ke dalam kursi dan meja yang ada di gedung perkantoran.
Dan beberapa pegawai pun berhamburan keluar untuk menyelamatkan diri.
Tempat yang aman. Mereka menuju titik kumpul di tengah-tengah balai kota begitu.
Anza, sejauh ini apakah Anda lihat ada dampak yang cukup signifikan?
Begitu misalkan gedung rusak.
Mungkin ada fasilitas-fasilitas umum yang rusak akibat gempa tadi yang terjadi pukul 10?
Ya, saat ini.
Pantauan dampak dari gempa 5,5 dengan kedalaman kilometer.
Ini belum ada sama sekali laporan kerusakan.
Kerusakan ringan ataupun kerusakan berat.
Tapi ini tugas BPBD masih melakukan pantauan.
Dan sebagai pihak wilayah kota.
Itu Mas Bram.
Baik, terima kasih atas laporan Anda.
Anza Suseno telah melaporkan dari Sukabumi, Jawa Barat.
Selamat kembali bertugas dan tetap jaga keselamatan.